Sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin kembali dilanjutkan pada Kamis siang.
Sejumlah saksi pun dihadirkan dalam sidang tersebut.
Tim kuasa hukum Jessica Kumala Wongso juga mempertanyakan
Perbedaan waktu di rekaman kamera pengawas dengan kedatangan Jessica.
Rangga Dwi Putra, seorang barista dari Cafe Olivier, menjadi saksi pertama. Happy-nya ada di
Dari kesaksian Rangga terdapat perbedaan waktu.
Antara waktu yang tercetak di mesin pemesanan kopi yang dipesan Jessica.
Dengan waktu kedatangan Jessica yang terekam kamera pengawas.
Meski kuasa hukum Jessica meragukan akurasi dan keabsahan rekaman, Itu saat tadi
Namun jaksa menganggap rekaman kamera sah digunakan.
Sementara itu, jaksa penuntut umum akan mengkaji kembali perbedaan waktu ini.
Ke pihak Cafe Olivier yang akan dihadirkan di persidangan pekan depan.
Selain Rangga, saksi kedua yang dihadirkan dalam sidang tersebut adalah
Yohanes dicecar sejumlah pertanyaan.
Di antaranya terkait kandungan yang terdapat.
Di dalam koktail yang dipesan Jessica.
Menurut Yohanes, kedua koktail yang dipesan Jessica.
Masuk ke dalam kategori spirit.
Oleh karena itu, hakim menganggap ada kemungkinan Jessica.
Memasukkan racun dalam keadaan tidak sadar.
Majelis hakim meminta jaksa untuk membuktikan.
Bahwa tidak ada pengaruh alkohol terhadap perilaku Jessica.
Yang diduga menaruh racun ke minuman Mirna.